Peristiwa kebakaran yang menghanguskan 13 unit rumah toko di kawasan Tegalega, Bandung.
Minggu malam, meski tidak menimbulkan korban jiwa.
Namun akibat peristiwa kebakaran yang diduga akibat ledakan tabung gas LPG ini,
Pemilik ruko menderita kerugian hingga mencapai ratusan juta rupiah.
Dalam peristiwa ini sejumlah ledakan akibat arus pendek listrik juga semakin membuat api merembet dan membakar bagian ruko lainnya.
Sebanyak 12 unit mobil Dinas Pemadam Kebakaran Kota Bandung yang datang tidak lama setelah peristiwa ini terjadi.
Sempat kesulitan untuk memadamkan api.
Selain karena banyaknya warga yang berkerumun di sekitar lokasi kejadian.
Adanya percikan api akibat hubungan arus pendek listrik serta bahan pakaian yang mudah terbakar.
Juga turut mempersulit upaya petugas untuk memadamkan api.
Setelah berjuang selama 2 jam, akhirnya api berhasil dipadamkan petugas pemadam kebakaran.
Meski tidak menimbulkan korban jiwa, namun akibat peristiwa ini,
Pemilik ruko harus menderita kerugian material hingga mencapai ratusan juta rupiah.
Berapa rumah yang terbakar, Kang? Kurang belum tahu, Kang, soalnya ke dalam gang itu masih ada pemukiman padat penduduk juga. Berarti awal gas dari rumah itu? Dari rumah itu kayaknya. Jualan apa tuh, Kang, rumah itu, Kang? Warung kelontong, Kang, itu tuh. Warung kelontong. Meledak gitu.
Meledak kayaknya. Soalnya langsung atasnya itu langsung kayaknya dapurnya dari atas langsung gede gitu. Hitungan menit langsung gedenya ini. Langsung merembet ya?